Puluhan nasabah sebuah bank negara di Kabupaten Kediri menuntut ganti rugi setelah saldo mereka berkurang tanpa melakukan transaksi.
Pihak bank sendiri saat ini tengah menyelidiki hilangnya uang para nasabah yang diduga akibat pencurian data oleh para peretas.
Puluhan nasabah Bank BRI ini Senin siang memadati kantor unit BRI Ngadiluwih, Kabupaten Kediri.
Kedatangan mereka untuk memastikan keamanan saldo tabungan setelah diresahkan dengan informasi berkurangnya saldo tabungan tanpa proses transaksi.
Informasi itu didapat dari SMS Center BRI yang menunjukkan penarikan uang dengan nominal tertentu yang dikirim kepada para nasabah.
Merasa tidak melakukan transaksi, para nasabah melaporkan peristiwa tersebut ke kantor unit terdekat.
Sementara itu pihak Bank BRI Kediri membenarkan adanya laporan tersebut.
Setelah berkoordinasi dengan kantor pusat, diduga hal itu merupakan penyadapan data ATM atau yang sering dinamakan dengan skimming.
Meski demikian, pihak bank meminta masyarakat untuk tenang dan akan mengganti saldo yang telah berkurang tersebut.
Penyadapan atau pembocoran data kartu ATM, sehingga pada waktu melakukan transaksi mungkin PIN-nya bocor.
Nah, kejadiannya mungkin.
Sudah lama dan baru sekarang mungkin si sindikat itu melakukan transaksi itu.
Dari data di lapangan hingga Senin siang, telah lebih dari 24 nasabah yang melaporkan berkurangnya saldo mereka.
Selain di unit Ngadiluwih, peristiwa tersebut juga terjadi di unit Kras serta Purwokerto.
Fadli Rahmawan, Kediri.